Kampung Melayu, Gunung Gunungan, memenuhi Ini baru ini 16 September nih, 16 September. Kan 16 Oktober kan? Nanti 16 Oktober aja.
Kesiapan Anies Baswedan untuk maju sebagai calon presiden jika disokong oleh partai politik.
Disambut baik oleh PKS, Demokrat, dan Nasdem.
Ketua DPP PKS Mardani Alisera mengamini bahwa nama Anies menjadi nama yang paling sering disebut oleh kader internal.
Untuk diusung sebagai calon presiden dan siap untuk dibawa dalam forum Majelis Syuro PKS.
Kini, PKS, Nasdem, dan Demokrat mulai menyodorkan nama calon wakil presiden masing-masing.
Yang dinilai potensial untuk mendampingi Anies Baswedan.
Dari PKS ada nama Sohibul Iman, Ahmad Heryawan, Irwan Prayitno, Ahmad Syaikhu hingga Hidayat Nur Wahid.
Sementara Nasdem menyodorkan nama Khofifah Indar Parawansa dan juga Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Terakhir, Demokrat masih berharap nama Agus Harimurti Yudhoyono mendapat posisi strategis dalam pembentukan koalisi ini.
Mardani menegaskan bahwa PKS siap untuk mencari kesepakatan bersama soal pasangan capres dan cawapres.
Bangunan koalisinya harus equal ya.
Kan teman-teman Nasdem berharap Mas AHY, teman-teman Demokrat, teman-teman Nasdem ada suara Bu Khofifah atau siapa.
Kita PKS juga punya kader internal yang kami sangat yakin layak untuk diajukan.
Tetapi kita akan mengambil keputusan secara rendah hati keseluruhannya untuk kepentingan bangsa dan negara.
Sementara itu, Ketua DPP Nasdem Willy Aditya menghargai preferensi politik setiap partai dalam menyodorkan nama cawapres untuk koalisi tersebut.
Meski tak menampik nama Anies Baswedan yang mengerucut dari tiga nama rekomendasi Capres Nasdem.
Serta nama Kofifah serta Andika Perkasa sebagai cawapres.
Willy mengingatkan bahwa ketiga partai perlu berkompromi dan tak saling memaksakan pilihan untuk kepentingan terbentuknya koalisi.
Partai tentu memiliki domain ya, tapi.
Di sisi yang lain kan kalau itu dipaksakan kan ya, kita tidak ingin itu mungkin yang menjadi titik patahnya nanti.
Bisa jadi jangan-jangan kalau ketika ada proses pemaksaan itu menjadi bubar jalan.
Itulah yang saya bilang tadi, dinamika ini yang menjadi cukup berwarna-warni lah, berona-rona proses pengambilan keputusannya.
Di dalam hal itu kemudian.
Kami saling berdialog membangun kesepahaman-kesepahaman.
Partai Demokrat mengakui bahwa pembahasan soal nama cawapres menjadi pembahasan tersendiri di internal partai untuk menyokong elektabilitas capres yang diusung.
Kepala Badan Komunikasi Strategis Demokrat Herzaki Mahendra Putra menyatakan bahwa nama ketua umumnya Agus Harimurti Yudhoyono adalah orang yang tepat untuk melengkapi Anies Baswedan.
Keberadaan cawapres ini menjadi sangat penting gitu.
Jangan sampai cawapres ini kemudian masuk.
Mendegradasi atau ceruknya sama nih dengan capres.
Sebisa mungkin kan curugnya semakin luas.
Yang memilihnya semakin besar.
Nah, inilah yang kemudian kami juga cermati.
Memang ada masukan-masukan kemudian bahwa Anies AHY banyak ya berbagai survei yang kemudian menempatkan pasangan ini sebagai yang nomor satu.
Diadu dengan pasangan mana pun menang.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia, Jayadi Hanan menilai bahwa salah satu kendala koalisi ini belum dideklarasikan adalah soal kesepakatan nama cawapres.
Faktor utama yang menjadi pertimbangan ketiga partai dalam menentukan cawapres.
Pertama adalah keuntungan elektabilitas yang akan didapat oleh partai atau efek ekor jas.
Kedua, nama calon diharapkan akan membawa soliditas koalisi.
Dan terakhir, memunculkan pasangan yang kompetitif.
Nomor satu berpeluang untuk AHY, nomor dua berpeluang itu Khofifah.
Bagaimana dengan PKS yang 5 orang itu?
Kelima-limanya dari segi perhitungan elektabilitas bersama-sama dengan Anies sebagai pasangan.
Itu cenderung kalah dari kalau Anies.
Dipasangkan dengan AHY dan atau Anies dipasangkan dengan Khofifah.
Dan dari segi efek ekor jas, PKS saya kira tidak akan kesulitan untuk mendapatkan efek positif dari pencalonan Anies.
Ketiga partai akan mendeklarasikan koalisi poros baru bersamaan dengan nama Capres dan Cawapres.
Jika kesepahaman menguat di antara ketiga elit partai tersebut.
Ausriun Dholu, Robin Kitt, Jakarta.